DPP Partai Golkar akan mengumumkan kandidat pasangan bakal calon gubernur dan wakil gubernur pada Pilkada serentak 2018.
Dari 17 provinsi, hanya Kalimantan Timur dan Jawa Tengah yang ditunda pengumumannya.
Elit Partai Golkar menegaskan pasangan Bacagup Cawagup Kalimantan Timur dan Jawa Tengah belum selesai digodok di internal partai.
Sementara untuk 15 provinsi lain, Golkar telah final mengeluarkan surat rekomendasi.
Di Jawa Barat, Golkar akan mengusung pasangan Deddy Mizwar, Deddy Mulyadi.
Elit Beringin mengaku ada lobi politik yang dilancarkan PDI Perjuangan untuk memasangkan Deddy Mulyadi dengan kandidat Partai Banteng.
Namun Golkar telah memutuskan pasangan Deddy Mizwar, Deddy Mulyadi.
Sementara Provinsi Sumatera Utara, Golkar resmi mengusung Edy Rahmayadi dan Musa Rajekshah.
Ada yang dipending, ada yang belum putus beberapa daerah saya kira.
Tetapi yang prinsipnya yang terbanyak saya kira diserahkan pada hari ini.
Kalau nggak salah ingat saya ada Kaltim, terus ada Jateng ya, ada lagi satu saya lupa daerah apa.
Tapi yang penting ada memang yang pending ya, yang beberapa.
Kenapa Pak pertimbangannya untuk Kalimantan Timur dengan Jateng? Ya masih.
Ya mungkin masih banyak hitungan-hitungan, pertimbangan-pertimbangan lah.
kayak koalisinya apanya segala macam figurinya segala macam yang
iya saya sedang ada
tocora ya rok

berdasarkan oxhay friedrich perempuan seperti ayah actuasi
suat malam sudah tiba diesel